Ya, ngapain sih tua-tua banyak tingkah?
Pakai bengong di sumur.
Ih, mana dalam lagi tuh sumur.
Kemarin tetangga bengong di sumur meninggal.
Ya, melek apa, friend?
Mau beli apa, Bang?
Biar Kokom siap untuk melayani.
Enggak, Kom. Abang datang ke sini bukan untuk belanja.
Dari pagi baru mana sama Pak Haji nggak datang kemari, Bang.
Kalau emang ada keperluan penting, Bang Robi ke rumahnya aja.
Yaudah deh. Makasih ya, Kom ya.
Iya, sama-sama.
semuanya dua puluh ribu
Kok sepi banget ya?
Aye masuk kagak ya?
Jangan-jangan Rum juga lagi nggak ada.
Innama amruhu idza arada.
Syai'an ayyakula lahu kun fayakun.
Rob, ini udah malam begini lu baru pulang.
Udah makan belum sih?
Iya, Mak. Tadi di kantor banyak pekerjaan.
Tapi makan belum sempat.
Gimana badan lu kagak mau sakit sakitan.
Makan aja telat-telat melulu.
Udah sekarang begini, lu ganti baju.
Cuci tangan ya.
Terus tuh makanan tuh masih ada tuh di meja.
Belum gue angkat ke belakang.
Oh iya, apa ada berita tentang Haja Maimunah?
Belum tuh, sepi-sepi aja.
Kasian banget ya Haji Maimunah.
Sampai sekarang belum ditemuin.
Yang gue pikirin nih, aduh.
Gue khawatir bener keadaannya si Rumana.
Pasti dia sedih bener.
Mendingan lu telepon aja ke si Rumana ya.
Tanya keadaan dia bagaimana.
Biar gue juga rada tenang nih mikirin dia.
Ada apa Bang Robi telepon Rum?
Maaf mengganggu Rum.
Cuma mau tanya.
Apa sudah ada berita tentang umi kamu?
Ternyata jenazah itu bukan Umi.
Abang ikut senang mendengarnya.
Bang, handphone Rum kayaknya mau habis deh baterainya.
Nanti Bang Robi telepon lagi ya.
Makasih ya, Bang ya.
Bang Robi nanya soal keadaan Umi.
Jadi Rumana sekarang lagi di perjalanan pulang ke rumahnya.
Dan informasi terbaru.
Kalau mayat itu ternyata bukan uminya.
Terus kabarnya si.
Hajah Maimunahnya bagaimana katanya?
Udah ada kabar belum?
Belum ada, Mak.
Kita berdoa aja yang terbaik buat Rumana.

Terus kalau si Rumana sekarang mau ke rumah sakit.
Dia mau ditemenin sama siapa?
Rob, masa dia sendiri sih?
Di rumahnya kan ada si Mahmud.
Ada Mandor Daud.
Jadi ya nggak mungkin lah Rumana pergi ke rumah sakit sendiri.
Pasti si Ramadi kan selalu siap nganterin Rumana ke mana-mana.
Gue kagak ngerti deh, Rok.
Jalan pikiran lu tentang si Rumana sama si Ramadi.
Pasti lu bilang kalau mereka tuh udah saling cinta.
Udah gitu terus lu bilang lagi.
Kalau si Rumana itu udah kagak cinta lagi sama si Robi.
Rob, mending istirahat dulu.
Lu capek kan?
Udah makan belum?
Makan dulu kek.
Ini rasanya badan capek banget seharian kerja.
Yaudah ya, Pok, Bang, Mak.
ayo mau bersih bersih dulu
Bang, Rom mau istirahat dulu ya ke dalam.
Aman, kagak ada yang berisik.
Rumah sekali sepi, sepi semua.
Apa pada tidur?
Pren ke mana sih, Pren?
Masa jam segini juga tidur sih, Fred? Fred?
Ada apaan sih?
Lah, Nyak, Pren ke mana?
Kan di luar sama lo.
Kok nanya gue?
Sih, friend?
Ya ilah, ngapain nih aki-aki di situ?
Ya, ngapain sih tua-tua banyak tingkah? Pakai bengong di sumur.
Ih, mana dalam lagi tuh sumur. Kemarin tetangga bengong di sumur meninggal.
Lapar kagak? Ayo bikinin ya nasi goreng spesial.
Jawab dong, friend. Orang.
Ngobrol kagak dikasih jawaban gimana sih? Ren. Ren, nih bener nih kagak mau.
Jawab nih. Jatuh baru rasa lo. Tua-tua lagunya. Kayak celepuk ngasok di sini.
Ren, ini ada duit sejuta nih, kita bagi dua aja dah.
Doyan duit juga dia. Gua nggak ajak main PS loh.
Ngapain sih perutnya pegang-pegang?
Nendang-nendang, emangnya David Beckham?
Mana sih kagak nendang-nendang?
Berarti dia malu sama bapaknya nih.
Masa bapaknya malu? Lagian yang bapaknya malu-maluin apa ya?
Oh ya bang, besok anterin Roh ya. Sekalian USG.
Whisky itu yang buat ini ya.
Meriksa bayinya laki atau perempuan.
Iya udah besok abang anterin.
Tuh, tuh.
dia enggak malu sama bapaknya
Rum gak tega kalau bangunin Abah.